Mencegah terjadinya penyalahgunaan tempat ibadah sebagai ajang politik praktis jelang pemilu 2024.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu melakukan diskusi bersama Menteri Agama Yakut Kholil Komas.
Di kantor Kementerian Agama Jakarta pada Jumat petang.
Dari diskusi yang berlangsung tertutup tersebut,
Kepala Koordinator Divisi Hukum dan Penyelesaian Sengketa Bawaslu RI.
Totok Haryono mengaku mendapat sejumlah pemahaman baru.
Di antaranya, penyalahgunaan tempat ibadah bukan hanya persoalan politis.
Tetapi juga persoalan substantif di mana penyelesaiannya harus melibatkan banyak pihak.
Menteri Agama juga berjanji akan melakukan penetrasi bersama beberapa pihak terkait.
Agar nantinya tidak ada lagi penyalahgunaan tempat ibadah untuk kegiatan politik praktis.
Diskusi itu kami dapatkan banyak sekali wawasan.
Bahwa memang problem tempat ibadah ini bukan hanya problem politis.
Tapi problem substantif yang harus dibicarakan.
Bareng-bareng, tidak bisa oleh satu pihak.
Karena itu nanti ke depan Pak Menteri bersama-sama dengan stakeholder yang lain.
Melakukan penetrasi-penetrasi agar tidak menyalahgunakan tempat ibadah.
Sebagai kegiatan-kegiatan politik praktis yang pertama.
Yang kedua, terhadap kegiatan-kegiatan yang ada sekarang.
Kita memang hanya berupa himbauan aja, tidak lebih dari itu.
Itu mungkin yang bisa kita.
Lakukan bersama dengan Kementerian Agama Republik Indonesia.
Berkaitan dengan tahun-tahun politik ini.